Lagian juga gue kan yang ngusulin untuk tukeran peran.
Enak lu.
Gua kalah lagi. Babe.
Pemenangnya adalah.
Lucky, congrats ya.
Lo udah bisa buktiin apa yang lo janjiin kemarin.
Makasih ya.
Nih, lo pasti haus kan?
Ih, nyebelin banget sih.
Laura udah mulai ngegunting dalam lipatan tuh.
Mana obat gue?
Lu kan janji sama gue mau ngasih gue upah.
Itu kalau lu bisa berhasil bikin dia gagal.
Nah, sekarang apa? Dia jadi juara.
Dia sekarang udah dapet banyak perhatian sama si Laura itu.
Wah, lu jangan gitu, janji lu mana?
Orang gila lu ya. Diam lu, Ge.
Janji lu tuh bohong, asal lu tahu aja ya.
Laura, gimana kalau kita dinner?
Ih, nyebelin banget sih.
Laura malah sengaja manas-manasin gue.
Eh, udah lepasin dong.
Kalau lu mau lepas, lepasin aja sendiri.
Eh, kawan. Yuk.
Nginget-nginget orang di sini.
Aduh, lu minggir deh, mau ketabrak apa?
Dengar ya, lo emang bisa bikin semua orang ngikutin kata lo.
Tapi kecuali gue. Lo tahu kenapa?
Karena gue tahu siapa lo.
Gini ya, Hani. Lo
Emang cewek tajir cantik di sekolah ini.
Tapi gue gak yakin tuh sama lo.
Maksud gue, lo harus buktiin ke gue seberapa besar kekayaan orang tua lo.
Kalau lo bisa buktiin itu, gue bakal bersedia jadi kacung lo di sekolah.
Seberapa besar sih kekayaan lo?
Seberapa banyak sih duit yang lo punya?
Yang pasti gue kaya banget.
Ya udah, tunggu aja tanggal mainnya. Gue bakal buktiin.

Pi.

Mau diketawain sama semua orang di sini, nanti reputasi gue rusak.
Terus nanti si brengsek itu ketawa-ketawain gue.
Kan nggak lucu. Terus nanti gue nggak jadi dinner sama Lucky. Terus kalau dia tahu gue tuh miskin nanti dia.
Ninggalin gue, terus nggak jadi deh gue pacaran sama cowok-cowok yang tajir sama keren. Opi, please bantuin gue.
Kita kan udah lama temenan, masa lo gak bantuin gue sih, please?
Duh, gimana ya? Kalau entar gue bantuin Laura, ntar dia jadi makin deket lagi sama Lucky.
Opi, please bantuin gue. Gue gak mau diketawain sama seluruh sekolah. Terus nanti kalau gue jadi miskin, gue dikeluarin deh dari sekolah elit ini.
Terus nanti gue jadi tukang cuci gara-gara nyak gue yang bawel banget itu.
Lagian juga gue kan yang ngusulin untuk tukeran peran.
Jadi ya gue harus terima.
Ih, apaan sih lo pakai meluk-meluk segala?
Anyways, sebagai tanda terima kasih gue ke lo, gue pengen ajak lo dinner bareng gue sama Lucky.
Yaps, dan biar lo nggak bosen lihat gue sama Lucky having fun makan bareng, gue udah ajak Pom Pom.
Main juga nih. Anjing, anjing, kampret, anjing.
Lu ngapain?
emang tauelo loh ya malemnya
Tau nggak?
Eh, gara-gara lu juga tuh. Anjing lu tuh kejar-ngejarin gue.
Perasaan gue gak pernah punya anjing.
Ya di rumah lu.
Iya tuh anjing emang galak, apalagi ngeliat orang jelek kayak lo.
Eh, sial lo, bilang gue jelek.
Gatot, ntar dulu.
Gue ini emang orang yang paling beruntung.
Lu tau kenapa?
Dinner sama cewek yang paling cantik satu sekolah.
Di restoran mewah lagi.
Lu mendingan siapin banyak duit cash, ya.
Soalnya kemarin gue makan malam sama dia aja.
Gue udah habis 5 jutaan.
5 juta. Lebih.
Yaudah deh, selamat ya.
200 nggak bakalan laku kali.
Mbak, bantuin gue dong.
Mbak, butuh duit nih, support.
Udah deh, pergi sana deh.
Ganggu aja kerjanya.
Mbak, masalahnya ntar malam gue tuh mau dinner.
Sama cewek paling tajir satu sekolah.
Nanti kalau tuh cewek jadi cewek gue.
Gue balikin deh semua yang gue pinjem.
Gue tambahin sedikit juga gak apa-apa.
Yaudah deh, kalau gitu.
Daripada nggak dipinjemin.
Gue keluar dari agensi.
Eh, tadi bukannya dia bilang cewek tajir ya?
Wah, kalau si Lucky bisa bantu cewek tajir masuk agensi gue.
Gue bisa morotin abis-abisan tuh deh cewek tajir.
Waduh, kesempatan emas nih buat gue.
Udah ikut agensi.
Iuran suruh bayar tiap bulan.
Itu bayar, itu bayar.
Mas sampai sekarang nggak dapet peran, Mbak.
Jangan keluar ya dari agensi Mbak.
Oke deh, Mbak pinjemin duit.
Tapi duit Mbak cuma 1,5 juta.
Gimana? Mau nggak?
Ya udah deh, nggak apa-apa.
Daripada nggak ada.
Eh.
Buset dah, udah minjeminnya sedikit.
Lo harus bawa cewek tajir itu masuk ke agensi Mbak.
Tapi gue juga minta satu syarat.
Gini, gue akan bawa tuh cewek ke agensi ini.
Gue gak mau tahu.
Lo ganti gitar gue yang rusak nih.
Gue gak mau tahu.
Gue akan ganti semuanya kalau lu bener-bener masukin gue ke rekaman Sony BMG itu.
Eh, lu lihat sekarang gue.
Gue udah kasih semuanya, gue udah korbanin semuanya buat semua ini.
Tapi yang gue dapat apa? Nggak ada apa-apa.
Mampus, malah dibalikin ke gue.
Ya harusnya minta ganti rugi itu gua, bukan lo.
Kok lo jadi gitu sih?
Ya seenak gue dong. Suka-suka gue dong.
Eh, gue bakal laporin ke polisi kalau lu itu.
Mampus, gue bisa masuk penjara dong.
Sabar, men, sabar. Tenang, tenang.
Kebetulan besok gue akan ketemu orang Sony BMG.
Nah, mendingan lo ikut gue.
Biar lo bisa masuk ke label dia.
Biar lo cepet rekaman. Serius lu ya?
Yaudah, kalau gitu gue ikut.
Ribu sih? Buat peran jadi apa tadi?
Ya, kali ini aja. Gue gak punya duit lagi.
Sebenarnya ada apa sih? Kenapa sih lo maksa-maksa gue untuk jadi produser musik?
Gini ceritanya, gue punya temen.
Dia pengen banget jadi rocker.
Nah, dia ngotot pengen ketemu produser.
Kalau sampai dia nggak ketemu produser,
Wah, kayaknya dia bisa gue manfaatin juga nih.
Oke, tapi ada syaratnya.
Lo juga harus mau berperan jadi produser film.
Kalau soal itu mah beres.
Ya, sabar ya, sabar. Ya, ya, ya. Ya, ngeliat di website aja ya.